Kasus penganiayaan satwa primata kembali terjadi.
Satu anak orangutan Kalimantan Timur ditemukan dalam kondisi mengenaskan.
Di area Balai Taman Nasional Kutai.
Orangutan berumur sekitar 5 tahun ini mati.
Dengan ratusan peluru bersarang di kepala dan badannya.
Bukan hanya itu, telapak kaki kirinya pun hilang.
Meski sempat dirawat di Balai Taman Nasional Kutai di Kota Bontang.
Oleh tim medis dari Center for Orangutan Protection atau COP.
Seekor orangutan yang ditemukan warga dengan luka mengenaskan akhirnya mati.
Tim medis dari COP bersama petugas kepolisian Resort Bontang dan Polres Kutai Timur.
Langsung mengotopsi orang utan tersebut di Rumah Sakit Pupuk Kalimantan Timur.
Kota Bontang, Selasa malam.
Sebelumnya, orang utan yang diduga berumur 5 hingga 7 tahun itu
Ditemukan warga pada Sabtu pekan lalu.
Dalam kondisi menderita luka parah di Taman Nasional Kutai.
Di Desa Teluk Pandan, Kutai Timur, Kalimantan Timur.
Direktur COP Hardi Baktianto mengatakan,
Luka yang diderita orang utan itu cukup parah.
Ditemukan sekitar 130 lubang akibat peluru senapan angin di badan orang utan tersebut.
Di bagian kepala ada 74 peluru bersarang.
Memang secara sepintas memang terlihat bekas luka-luka bacokan ya kan ya.
Tapi ketika kami sudah mulai melakukan otopsi.
Ternyata juga terlihat ada semacam beberapa bekas benda tumpul juga kan gitu.
Di dada, di lambung, di paha.
Jadi nanti akan disampaikan secara detail oleh dokter yang menanganinya.
Pak, apakah secara telapak kakinya ada yang hilang ya, Pak?
Iya, itu diperkirakan mungkin 1 atau 2 tahun yang lalu.
Itu telapak kaki bagian kiri memang hilang.
Kemungkinan kena jerat atau terpotong sesuatu ya kan ya.
Tapi yang pasti itu sudah terjadi lama, Pak. Ya.
Belum diketahui pasti penyebab penyerangan terhadap orang utan tersebut.
Tim gabungan saat ini masih melakukan penyelidikan dan menunggu hasil otopsi.
Pihak COP berharap polisi bisa mengungkap kasus ini.
Karena sebelumnya pada 2016 di lokasi yang sama.
Ditemukan orang utan yang mati dengan luka tembak dan bekas penganiayaan.